Kita tanyain aja ke orangnya.
Yang mencurigakan dan orang ini serem banget.
Ada apa tuh, Pak?
Kan pemukiman warga jalan buntu.
Nggak bisa lari kan kau?

Sudah menyerah kau.
Kita makan.
Berani gak sama mereka?
Dari Lubuk Pakam sampai Kota Medan.
Semua orang tahu aku paling jago.
Tapi tahu apa?
Kau maju duluan.
Sekarang giliran kamu.
jauh bung bunanta
Perih, perih, perih.
Subhanallah, Ustadz, itu mereka beneran kabur. Mana bawa dede bayi lagi. Astagfirullah. Biasa aja, ini mobil bukan speaker. Ya, adrenalin saya memuncak. Mondar mandir celingak celinguk. Mana, mana, mana?
Mencurigakan. Ah, paling mau minta sumbangin kali. Sumbangan, sumbangan, sumbangan. Tapi minta sumbangan kok mukanya.
Serem begitu ya? Menurut Haikal, ini tuh kasus penculikan. Apalagi aku udah menganalisa kalau penculiknya itu.
Naruh bayinya di sekitar pesantren. Astagfirullahaladzim. Mau ke mana? Mau ke mana? Mau ke mana ngomong? Apa lagi sih Ustaz? Ustaz, Ustaz, maaf, maaf, maaf, maaf. Saya baru ingat gak omongan Haikal waktu itu, Ustaz? Omongan apa? Jangan-jangan bener kata
Kalau bayi ini adalah korban dari penculikan. Sebentar, sebentar.
Sebentar, sebentar. Ulala. Oh iya. Kalau gitu, ini nih biang keroknya nih. Ini dalangnya nih, Ustadz Jaki. Kemarin.
Ente ngayal. Terus ente salahin seorang ahli syurga.
Terus salah aneh. Jelas-jelas ente mengiyakan apa yang aneh bilang. Aneh ente bilang aneh setuju dengan Ustaz.
Zaki. Saksinya banyak nih. Nih, semuanya saksi ini. Tapi saya bilang setuju karena Ustadz Zaki ngomong.
Kalau Ani tidak punya mulut, Ani pasti bungkem. Kecuali Ani dilakban. Ani tidak bisa ngomong. Ya makanya kenyataannya begitu ya. Iya.
Kenapa sih masih aja berdebat di situasi kayak gini?
Itu lihat, itu anak-anak lagi dalam bahaya, Ustadz.
Ustazah dulu tenang aja ya.
Di sini ada Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Untuk masalah yang satu ini.
Ustadz Musa akan langsung turun tangan menyelesaikan masalah ini.
Ustadz tenang aja.
Nih, nah kasih tahu ya.
Langsung Amin turun tangan.
Kalau cuma turun tangan, aneh juga bisa.
Nih, ini tangan nih.
Ini apa? Turun kan?
Pas sekolah gini sih.
Bahasa hiasan.
Turun tangan menyelesaikan masalah gitu.
Ustadz Zaki, Ustadz Musa, ini keadaannya lagi gawat.
Anak-anak kita dalam bahaya ini, Ustadz.
Ya Allah, masih aja berdebat, masih aja bercanda.
Bedul, Ustadz Musa dan juga Pak D.
Tolong cari Hasuma dan Trio Bemo.
Sekarang juga secepatnya.
Sakit, Bos, kaki anak injek.
Apa lagi sih?
Ӧвӧл.
Kaki saya diinjek Pak Ustadz Musa.
Cepetan sini.
Kita harus melawan dua orang itu.
Tapi kita juga harus menjaga bayi ini.
Soalnya anak bayi iku lho kasihan tenan.
Salah satu caranya.
Yaudah, gimana kalau aku, Asun sama Ismail?
Udah, jaga ya.
Oke, aku sama Lukman berpencar ke arah sana.
Kita, iya tapi hati-hati Pak. Iya.
sini sini sian
Kamu yang nyanyiin.
Hei, awas kau.
Tuh, pada lari ke mana tuh anak?
Cepet ngilang banget deh.
Iya, udah pasti sembunyi lah.
Kau ini bagaimana?
Satu.
Balonku ada satu.
Terus aku nggak tahu lah.
Dengar suara bayi gak tuh?
Iya, itu suara bayi, bukan suara kucing.
Kayaknya suaranya dari situ tuh.
Tuh, arah suara itu.
Betul kau?
Satu.
Aduh. Aduh. Aduh. Apa sih?
ini gua minta kehidupan
Aku. Mana anak-anaknya? Hah? Kabur.
Saya tuh pengen lihat anak-anak. Lah benar, Pak De. Anak-anak dari tadi belum ada yang lewat sini. Dicariin.
Susah nggak dicariin. Ketemu. Nah, tuh, tuh. Ledek, ledek saya. Bukan ngeledek, Pak De. Onyong, onyong itu apa? Itu dia tuh, anak-anak tuh. Tuh, tuh, tuh.
Aduh.
Mau pade ke mana? Balik pesantren.
Ada yang ngejar kita, Pak Ustadz.
Allah, Pade, Pade. Pak Ustadz. Apa? Apa? Ngapain udah jangan lari-lari. Penjahat. Penjahat. Jangan. Eh, eh, eh. Penjahat. Jangan.
Lari-lari, santai, santai, apa-apa santai. Ngopi dulu, ngopi. Ngeteh, ngeteh, ya. Santai, relax aja.
Ngeteh gampang, ntar pas bola aja ya.
Saya.
Gendongan yang dibawa Ismail kok dibawa sama orang itu?
Kalau dilihat jalannya cepet-cepet, mukanya panik, agak sangar.
Jangan-jangan dia penculiknya nih.